Istri Kusmayadi alias Agus, terduga pelaku mutilasi, merasa lega suaminya sudah tertangkap.
Tuti Agustina dan keluarganya juga berharap Agus dihukum sesuai perbuatannya.
Setelah suaminya tertangkap, Tuti berencana akan mengajukan cerai kepada Agus.
Meski demikian, Tuti tetap berencana akan menjenguk Agus karena pria tersebut masih menjadi suami sahnya.
Sementara itu pihak keluarga Tuti di Kabupaten Bogor, Jawa Barat berharap kasus ini cepat selesai.
Kalau suami saya ngelakuin itu ya, orangnya baik. Sampai.
Saya baik sama anaknya baik.
Baik orangnya, nggak kasar.
Saya nggak percaya.
Suka nggak kasih nafkah, cuman istilahnya kalau ini apa ya, nggak rutin.